Luar biasa di Jalan Haji Salim, Bintaro, Pesanggrahan, Jakarta Selatan, Sabtu siang. Kencangnya tiupan angin serta banyaknya material sekolah yang mudah terbakar membuat kobaran api dengan cepat membesar dan menghanguskan seluruh bagian sekolah. 14 unit mobil damkar dan ratusan personel diterjunkan untuk memadamkan kobaran api.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Api diduga berasal dari bagian belakang sekolah.
Petugas Satreskrim Polres Metro Jakarta Selatan.
Saat ini masih menyelidiki kasus kebakaran ini.
Personil yang dikerahkan sebanyak
125. Tambah besar apinya.
Sebuah sepeda motor hangus terbakar.
Di Jalan Muhtar Raya, Petukangan Utara,
Pesanggerahan, Jakarta Selatan, Sabtu siang.
Warga yang panik langsung berusaha memadamkan api.
Dengan air dan alat seadanya.
Arus lalu lintas terpaksa ditutup.
Saat warga mencoba memadamkan kobaran api.
Menurut warga sekitar, terbakarnya sepeda motor.
Diduga akibat kerusakan pada selang bensin.
Yang menyambar pada arus kelistrikan mesin.
Saya lagi duduk di sini kerja.
Tiba-tiba lihat di depan motor itu berjalan.
Tapi pelan berjalannya.
Tiba-tiba ada api ngecil.
Mulai itulah, mulai membesar api itu.
Dugaannya itu kira-kira selang bocor.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Motor milik korban pun akhirnya bisa dipadamkan oleh warga.
Tim Liputan CNN Indonesia.